Beragam uang pecahan edisi tahun 90-an yang sedang dihitung warga ini adalah milik
Saneli, seorang kakek yang sedang sakit dan hidup seorang diri di Karundang Lor, Serang, Banten.
Uang ini dikumpulkannya saat sang kakek bekerja sebagai peternak bebek. Karena hidup sebatang.
Perkara tanpa anak dan istri, uang kemudian disimpan di kolong ranjang, dimasukkan ke
Dalam bungkus plastik dan diikat rapi dengan karet. Butuh waktu sehari semalam untuk menghitung seluruh
Uang yang mencapai 104 juta rupiah ini. Sementara ada sekitar 10 juta rupiah dalam kondisi rusak.
Akhirnya diambil, ditaruh di depan sini, di depan. Itu udah banyak kecoanya, duitnya udah.
Busuk, namanya udah ada 10 tahun lebih. Kakek Saneli kini terbaring lemah semenjak ia sakit.
2 bulan terakhir. Ia bertahan sendirian di dalam kamar kecil di belakang rumah adiknya.
Menindaklanjuti viralnya seorang kakek yang memiliki tabungan uang hingga lebih dari
Juta rupiah, Bank Indonesia Perwakilan Banten pun melakukan pengecekan uang.
Rumah sang kakek pada Kamis siang. Dari hasil pemeriksaan, sebagian besar uang yang jumlahnya
Mencapai ratusan juta rupiah itu masih berlaku dan bisa digunakan atau ditukar.
Sementara sebagian kecil uang emisi lama tahun 1998 dan 1999 sudah tidak berlaku lagi.